Bentrokan pecah setelah penyidik KPK dibantu dengan kepolisian melakukan penangkapan.
Gubernur Papua Lukas Enembe sebagai tersangka kasus dugaan suap dan gratifikasi oleh KPK.
Massa pendukung Lukas NMB sempat menyerang Bandara Sentani.
Namun berhasil dibubarkan oleh anggota TNI Polri yang sedang berjaga.
Dengan mengeluarkan tembakan peringatan ke udara.
Namun akibat massa yang terus memaksa masuk areal bandara.
Menyebabkan aparat terpaksa menembak ke arah bagian bawah massa.
Sehingga 4 orang terkena peluru dan serpihan dari senjata aparat.
Satu di antaranya meninggal di Rumah Sakit Yowari, Kabupaten Jayapura.
Memang ada korban luka dan satu masyarakat yang meninggal dunia.
Dari simpatisan yang ingin masuk ke dalam base of Lanud Bandara Sentani. Usai ditangkap dan diterbangkan ke Jakarta.
Gubernur Papua Lukas Enembe tiba di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat.
Gatot Subroto dengan pengawalan ketat.
sebelumnya penangkapan dilakukan kpk karena menduga lukas nmb akan melarikan diri
KPK. Salah satunya, KPK baru bisa melakukan pemeriksaan Lukas.
Enembe sebagai tersangka ketika dinyatakan sehat. Jam 21.48 menit, Saudara Lukas Enembe sudah sampai di RSPAD di dalam upaya untuk memastikan
Sebelumnya, penangkapan dilakukan KPK karena menduga Lukas Enembe akan melarikan diri dengan alasan berobat ke
sehingga penangkapan dilakukan oleh kpk
Pihaknya membawa ke Jakarta untuk dilakukan pemeriksaan kesehatan.
Sebelum akhirnya diperiksa sebagai tersangka.
Tim Liputan CNN Indonesia.